Selanjutnya, kami juga punya tips memanfaatkan rest area untuk arus balik bagi Anda.
Puncak arus balik nasional libur Lebaran tahun ini sudah dimulai.
H+3 Lebaran kemarin, yaitu tanggal 13 April 2000.
Sama seperti pada saat arus mudik, arus balik pun selain diberlakukan sistem one way atau satu arah,
Juga diberlakukan sistem kontraflow dan juga ganjil genap.
Namun perjalanan balik Anda tidak akan membosankan karena Anda bisa meluangkan waktu Anda untuk singgah di rest area terdekat.
Tidak hanya sekedar untuk beristirahat, namun beberapa rest area menawarkan pengalaman berwisata kepada pengendara.
Karena memiliki pemandangan yang indah dan juga bentuk bangunan yang unik.
Hal ini dikarenakan pemerintah mulai gencar memaksimalkan fungsi rest area sebagai lokasi wisata kuliner dan juga kearifan lokal.
Beberapa rest area tol biasanya sudah dilengkapi dengan berbagai macam fasilitas.
Seperti tempat makan dan tempat minum, tempat istirahat, dan juga toilet.
Namun jika Anda memutuskan untuk berhenti dan menjelajah rest area,
Banyak sekali hal yang bisa Anda temukan, mulai dari berbagai macam kuliner khas daerah setempat hingga pusat oleh-oleh.
Saat di rest area, kita juga bisa memastikan bahwa perlengkapan kita aman.
Salah satunya adalah dengan menyediakan air mineral yang cukup.
Pilih air mineral yang mengandung mineral esensial yang tercantum di kemasan seperti Le Minerale.
Pemirsa juga perlu perhatikan kemasan di air mineral.
Yang digunakan, apalagi kondisi rest area yang dipenuhi dengan mobil, dapat membuat banyaknya debu di jalanan.
Pilih kemasan yang ada segelnya, jadi debu dan kotoran tidak masuk ke sela-sela tutup botol sehingga terjamin kebersihannya.
Keselamatan adalah yang paling utama, pastikan Anda mengutamakan keselamatan Anda dan juga orang lain selama perjalanan.